Pelaku sebanyak tiga orang, satu orang mengendarai kereta dan dua orang lagi melaksanakan aksinya.
Sambil mengedap-ngedap, dua pemuda ini masuk halaman Masjid Muslim Jalan Ikhlas, Kelurahan Binjai.
Sedangkan satu orang lainnya memantau situasi di sekitar masjid.
Rupanya komplotan spesialis pencuri motor ini sudah mengincar kendaraan milik jemaah yang sedang sholat subuh.
Pelaku sempat panik dan langsung kabur karena alarm salah satu motor berbunyi.
Aksi kejahatan ini diketahui terjadi Rabu pekan lalu.
Polsek Medan Area akhirnya meringkus ketiga tersangka, masing-masing HG, MR, dan MG, berkat rekaman CCTV.
Saat ditangkap, petugas tidak menemukan barang bukti motor yang mereka curi.
Diduga para pelaku telah menjualnya ke penadah.
Kapolsek Medan Area Kompol Faidir Chan mengatakan komplotan ini sudah 4 kali mencuri motor milik jemaah.
Saat ini polisi masih memburu penadah.
Sepeda motor hasil kejahatan dari ketiga pelaku yang identitasnya sudah diketahui.
Aksi pencurian motor juga terjadi di Kampung Cibatu, Kecamatan Ngamprah, Kabupaten Bandung Barat, Senin lalu.
Uniknya, sebelum beraksi, pelaku dengan santai sempat mengikat gagang pintu dengan tali sepatu agar penghuni di dalam tidak bisa keluar rumah.
Bahkan pelaku leluasa memilih motor yang memang sudah diincar dengan terlebih dahulu menyingkirkan motor lainnya.
Akhirnya pelaku pun leluasa mengeluarkan motor dari garasi rumah.
Sholat subuh, namun ternyata si pintu udah kebuka, si pintu itu. Pak Kiki, Cornel.
Sama warga dan ternyata memang pas kelihat dia bangun motor udah nggak ada.
Ramadan memang saatnya orang berlomba-lomba meraih berkah dengan beribadah.
Namun jangan sampai lengah karena di luar sana masih banyak pelaku kejahatan yang siap beraksi.
Ada empat kejahatan yang biasanya.
Marak saat bulan Ramadan.
Yang pertama ada curanmor.
Umumnya yang diincar adalah kendaraan yang ditinggal salat pemiliknya.
Nah, kalau pencurian rumah kosong sepertinya akan berkurang di masa pandemi.
Apalagi pemerintah sudah melarang mudik.
Tapi bukan berarti kita lengah ya.
Aksi kejahatan lain yakni pencurian dengan kekerasan seperti perampasan uang nasabah.
Pencurian disertai pembiusan dan perampokan toko emas.
Nah, yang terakhir, ini buat yang masih nekat mau mudik.

Sasarannya adalah pemudik di stasiun, terminal, bandara, dan pelabuhan.
Tim Liputan CNN Indonesia.